PDI Perjuangan santer dikabarkan bakal menggaet Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Untuk bersaing dengan Basuki Cahayapurnama dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta pada 2017 mendatang.
Pertemuan Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP Megawati Soekarno Putri dengan Tri Rismaharini.
Pada Sabtu pekan lalu menuai banyak spekulasi.
PDIP dikabarkan resmi akan mengusung Risma pada pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Setelah wali kota Surabaya ini berhasil memenangkan lebih dari 80% suara dalam Pilkada 2015 lalu.
Menanggapi hal tersebut, Ahok merasa senang bila nanti ia dan Risma benar-benar bersaing memperebutkan kursi DKI 1.